Berjalan di sepanjang kafe tenda Wisma Gading Permai yang ada di Kelapa Gading ini, saya langsung
Disuguhkan dengan aneka makanan kedai kaki lima. Tapi ada yang berbeda di salah satu.
Kedai kaki lima di sini. Penasaran? Yuk kita lihat. Halo, malam. Iya, sudah masih ya? Iya, betul. Iya. Memasuki warung tenda kaki
Lima ini saya langsung disuguhi hamparan meja yang ditata rapi dan bersih serta pelayanan yang ramah.
Konsep fine dining yang identik dengan restoran mewah yang dibanderol dengan harga mahal tidak.
Berlaku di sini. Dengan harga di bawah Rp100.000 saja, kita sudah bisa menikmati empat.
Hidangan, mulai appetizer, main course hingga dessert.
Sang pemilik warung mengaku ide membuka restoran ini datang saat merayakan ulang tahun pernikahan.
Di sebuah restoran fine dining di ibu kota. Kemudian dari situ kita kepikiran kenapa nggak kita bikin.
Salah satu apa namanya makanan tenda kaki lima kayak gitu. Jadi bisa semua orang tuh menikmati.
Gitu. Ada dua set menu yang ditawarkan di warung tenda kaki lima ini, menu set A dan menu set B. Pilihan.
Saya jatuh kepada menu set A. Ada sup krim jamur yang creamy banget. Saya coba makan welcome bread.
Dengan sup krim ya. Wah, rasanya enak dan gurih di mulut. Hidangan saya selanjutnya adalah
Spaghetti dengan saus bolognese dan daging giling serta keju parmesan. Lalu ada chicken saute yang dilengkapi mashed potato.
Dengan saus creamy yang ditaburi keju parmesan. Pasta chicken saute dengan mashed potato sekarang.
Saatnya saya mencicipi hidangan penutupnya, itu pancake. Mari kita coba. Rasanya enak banget. Dan
Untuk chicken saute-nya itu
Favorit saya di sini. Dilengkapi dengan ini bukan champagne, tapi sparkling juice apple.
Diiringi musik yang menenangkan, tempat ini banyak diramaikan oleh pasangan.
Mau ngerayain birthday party suami, udah gitu muncul di reels Instagram kayak.
Worth to try aja gitu, keren. Penasaran juga sih experience kayak gini.
Tenda kaki lima ini terjadi menjadi dua sesi. Sesi pertama pukul 6.30 sore, sedangkan sesi kedua pukul 8.30 malam. Anda bisa datang.
Letaknya masih di daerah Kelapa Gading, hanya memerlukan waktu 11 menit dari tempat pertama yang saya kunjungi tadi.
Berdiri pada Desember tahun lalu, warung tenda steak ini bisa menghabiskan 25 hingga 35 kg daging sapi perharinya.
Idenya ya pop up aja sih ya gitu, kepikiran ya bikin tower 1 kilo gitu. Biar kayak unik aja nggak sih gitu, something new.
Saya pun tidak sabar mencoba steak 1 kg bernama Sultan Size Melting.
Dari dagingnya ini sendiri nggak terlalu berminyak, nggak terlalu banyak lemak, dan tingkat kematangan juga pas.
Kebetulan saya nggak suka yang terlalu medium rare, begitu. Mari kita coba.
Berbahan daging sapi impor, steak ini dihidangkan dengan tiga jenis saus, yakni mushroom, black pepper, dan smoky barbecue.
Dijamin perut kenyang.
Tapi kantong tenang kalau makan di sini.
Sini sih makanannya jujur enak banget. No bias ya, emang enak banget, bener-bener enak banget.
Harganya juga masuk di kantong, apalagi untuk mahasiswa dan pelajar itu benar-benar masuk di kantong banget sih.
Untuk menikmati steak di sini, pengunjung hanya perlu mengeluarkan uang Rp75.000 hingga Rp390.000.
Mentari Detansil, Mario Oktober, Jakarta.